Tampak padat sejak Rabu pagi. Ribuan kendaraan yang didominasi kendaraan pribadi bergerak dari arah Jakarta menuju Cikampek. Masih banyaknya kendaraan besar yang memadati ruas tol Cikampek juga membuat arus lalu lintas di jalan tol tersendat. Untuk mengantisipasi kemacetan, sejak Selasa sore pengendara dilarang masuk ke rest area kilometer 50 arah Cikampek. Penutupan ini dilakukan hingga Rabu pukul 4 sore. Meski begitu, ada sejumlah pengendara yang tetap menepi sehingga petugas kepolisian harus turun tangan.
Agar mereka melanjutkan perjalanan atau berhenti di rest area berikutnya.
Sementara itu, di ruas tol Cikopo Palimanan juga tampak peningkatan jumlah kendaraan sejak Rabu pagi.
Namun arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju sejumlah daerah di Jawa Barat hingga Jawa Timur masih relatif lancar.
Antrean kendaraan hanya terlihat.
Di gardu tol Palimanan.
Mengantisipasi lonjakan jumlah kendaraan saat libur panjang,
Pengelola gerbang tol Palimanan telah membuka 8 gardu utama dan 7 gardu satelit.
Untuk melayani kendaraan dari arah Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.